Ada beberapa cerita yang sangat tua dan kuat.
Sehingga meskipun tidak ada yang tahu kapan itu terjadi,
Atau bahkan apakah itu benar-benar terjadi.
Cerita itu masih hidup dari generasi ke generasi.
Sebagai legenda yang diyakini oleh seluruh dunia.
Inilah salah satu legenda tersebut.
Kita semua pernah mendengar tentang peri gigi.
Setiap kali seorang anak kehilangan gigi pertamanya,
Peri itu datang di malam hari ketika anak itu tertidur lelap.
Pernah bertanya-tanya bagaimana peri mengambil gigi anak-anak yang bersih?
Dan tanggal di seluruh dunia ini muncul.
Legenda Peri Gigi.
Ini adalah kisah saat tidak ada bintang-bintang di langit.
Yang ada di langit luas.
Adalah matahari dan bulan.
Dan cerita dimulai di negeri peri.
Peri, kita semua berpikir bahwa hidup mereka penuh dengan keajaiban.
Dan mereka tidak perlu berusaha untuk mempelajari apa pun.
Ah, tapi itu tidak benar.
Kau tahu, peri juga harus pergi ke sekolah untuk mempelajari cara menggunakan sihir mereka.
Dan itu tidak selalu mudah.
Aku akan membersihkannya.
Biar aku saja.
Hilda, datanglah ke sini dan coba kau beri bentuk pada bunga kecil ini.
Tidak, tidak, tidak, tidak mungkin.
Silakan kau ubah saja menjadi sesuatu.
Apa saja terserah kau, Hilda.
Tidak ada yang bisa mengubah hal-hal yang menjadi hal lain sebaik kau.
Dan kau adalah Sparkler.
Sinar dan cahaya yang dapat kau berikan kepada apa pun yang tidak ada yang lain di negeri bisa melakukannya.
Kau adalah peri yang alami.
Matahari menginginkan sedikit sentuhan pagi ini.
Ayo keluar dari sini.
Berikan sedikit lebih bersinar.
Ah, kau memintaku untuk memberi banyak sinar matahari?
Jadi, Hilda pandai hanya dalam satu hal, untuk memberikan kilau dan cahaya ke langit.
Peri memiliki hari kelulusan, di mana mereka mendapatkan berbagai tugas berdasarkan keahlian mereka.

Hari itu, Hilda bangun pagi-pagi karena fajar yang indah dan mendebarkan.
Dia sangat gembira karena pada hari itulah dia akan diberi perannya di dunia.

Dia tidak sabar untuk mencapai aula.
Sudah. Dia berpakaian dan dia terbang di hamparan langit yang indah.
Oh, betapa dia senang terbang.
Jika dia bisa, dia akan terbang ke seluruh dunia dan tidak pernah berhenti.
Saat dia merasakan angin sepoi-sepoi di wajahnya dan merasakan indahnya sayap kecil yang mengepak mengikuti arus.
oh betapa dia senang terbang

Tiba, dia mendengar jeritan.

Sayapku, anak kecilku terjatuh dari pohon.
Dia belum bisa terbang.
Oh, kasihan sekali.
Betapa ketakutannya kau.
Oh, sekarang kau sudah aman.
Aku akan membawamu kembali ke sarangmu.
Oh, terima kasih, peri.
Kau sedang tidak sehat?
Ini karena cuacanya. Oh.
Aku akan baik-baik saja.
Kasihan sekali kau.
Biarkan aku pergi dan panggil peri penyembuh.
Dia akan tahu persis bagaimana membuatmu menjadi lebih baik.
Jadi Hilda terbang ke rumah kecil peri penyembuh.
Dan membawanya ke burung itu.
Peri penyembuh membutuhkan beberapa tetes embun.
Untuk menyiapkan obat.
Dengan cepat mengambilkan tetesan embun itu.
Agar bisa segera menyembuhkan burung itu.
Dan kau akan merasa lebih baik dalam waktu yang singkat.
Terima kasih banyak, Peri.
Berterima kasihlah pada Hilda yang telah menjemputku.
Sungguh, kau adalah pria yang baik, Hilda.
Oh ya, aku lupa.
Aku yang dalam masalah besar.
Aku pasti akan terlambat untuk acara kelulusanku nanti.
Hilda memang terlambat untuk kelulusannya.
Saat dia sampai di sana, semua pekerjaan telah hilang.
Semua pekerjaan perinya sudah tidak ada lagi.
Lalu apa yang akan aku lakukan sekarang?
Kami akhirnya akan menemukan.
Bukan sesuatu untuk kau lakukan, Hilda.
Satu-satunya hal yang aku kuasai adalah memberikan kilau dan cahaya pada benda-benda.
Dan mengubah satu hal menjadi hal yang lainnya.
Haruskah aku mengubah tanah menjadi emas?
Kami membutuhkan tanah untuk pepohonan dan hutan dan juga bunga untuk tumbuh.
Haruskah aku membuat semuanya menjadi berkilau?
Ayo kita buat dunia menjadi berkilau.
Kilau yang berlebihan tidak baik untuk mata.
Selain itu, siapa yang akan melihat keindahan warna jika semuanya menjadi berkilau dan bersinar?
Bernafaslah dan bersabar.
Kau adalah Sparkler, Hilda.
Sesuatu pada.
Akhirnya akan berkilau untukmu.
Peran yang dimaksudkan untukmu itu pasti akan menemukanmu.
Aku bersikap sangat tidak sabar.
Aku harus merasa yakin bahwa sesuatu akan berkilau bagiku nanti.
Ternyata Hilda tidak dapat menemukan apa pun untuk dilakukan.
Nah, orang akan mengatakan dia bebas sekarang.
Dan bisa terbang selama dan di mana pun dia mau.
Tapi kesenangan itu menyenangkan hanya jika ada tujuan.
Sangat menyakitkan bagi Hilda untuk melihat semua peri lainnya bekerja sementara dia tidak melakukan apa-apa.
Dia bertekad untuk melakukan perjalanan ke dunia dan menemukan sesuatu untuk dirinya sendiri.
Saat dia terbang, suatu malam dia mencapai istana dan dia mendengar teriakan.
Lihat apa yang terjadi.
Kehilangan gigi itu berarti kau tumbuh dewasa, kau tahu?
Aku akan terlihat sangat konyol.
Dan aku sangat menyukai gigiku, Bu.
Oh, kau terlihat seperti yang seharusnya, sayangku.
Semua anak akan kehilangan gigi susunya ketika mereka tumbuh dewasa.
Dan dengan segera kau akan memiliki gigi baru untuk menggantikan gigi yang sudah lama.
Iya, dan gigi barumu itu akan jauh lebih kuat.
Ini adalah cara alami untuk menunjukkan bahwa kau sudah tumbuh dewasa.
Itu bagus sekali.
Aku akan memberitahumu.
Sekarang kenapa kau tidak taruh gigimu itu dan meletakkannya di bawah bantal?
Dengan cara itu, kau mungkin akan mendapatkan mimpi yang indah dan tumbuh menjadi seorang gadis yang sangat kuat.
Jadi, sang putri meletakkan gigi yang tanggal di bawah bantalnya dan tidur sedikit lebih bahagia.
Hilda telah memperhatikan semua ini.
Dia menyukai gagasan bahwa gigi tanggal adalah cara alami untuk membuat anak-anak tumbuh dan menjadi lebih kuat.
Tapi dia terus bertanya-tanya.
Apa yang akan terjadi pada gigi begitu mereka tanggal?
Dan kemudian tiba-tiba sebuah ide muncul pada dirinya.
Aku mengambil gigi dan mengubahnya menjadi.
Itu akan membuat tampilan langit menjadi sangat cantik sekali.
Aku tidak bisa begitu saja mencabut gigi.
Itu kan bukan milikku.

Tiba-tiba, Hilda melihat daun tumbang di taman.
Hilda terbang ke daun, mengubahnya menjadi koin, dan terbang kembali ke tempat tidur sang putri.
Aku akan mengambil gigimu yang tanggal sebagai imbalan atas harta kecil ini.
Dan kemudian Hilda melakukan hal yang paling luar biasa dengan gigi itu.
Dia mengubahnya menjadi bintang dan melemparkannya tinggi ke langit.
Bintang itu tampak cantik di atas sana.
Hilda mendapat ide lain.
Aku mengambil semua gigi yang tanggal sebagai imbalan untuk sebuah.
Dan mengubahnya menjadi cahaya yang terang di langit.
Hore, jutaan anak semuanya di seluruh dunia ini.
Aku bisa terbang, aku bisa membuat langit bersinar, dan yang pasti aku punya pekerjaan sendiri untuk aku lakukan.
Jadi begitulah dia menjadi peri gigi.
Hilda, peri berkilau dari negeri peri, berkelana ke seluruh dunia.
Mengumpulkan gigi yang tanggal sebagai imbalannya atas sedikit harta dan mengubah gigi itu menjadi bintang.
Hilda telah melakukannya begitu lama dan dia sekarang dipanggil Peri Gigi.
Cerita ini menunjukkan bahwa jika kau bertekad untuk menemukan tempat kau di dunia,
Kau akan menemukan tempatmu.
Omong-omong, pastikan untuk menggosok gigi dengan baik minimal 2 kali sehari karena perigigi hanya mengambil gigi yang terawat sempurna.